Ya nunggu dijemput kamu lah.
Lagi terima telepon dari kamu.
Ih, ditanya serius juga.
Tuh kan marah terus.
Ya, saya memang nggak usah minta maaf.
Saya nggak nengok selama kamu di penjara.
Bukan karena lupa, tapi sengaja.
Itu tiada lain dan tiada bukan supaya kamu lebih sabar, lebih tabah, lebih tangguh.
Gak cengeng, ngerti?
Iya, aku ngerti.
Iya, kamu emang selalu ngerti.
Aku iri kalau lihat Kang Sudirman sama Teh Kirani.
Gimana aku bisa mesra kalau kamu judes terus?
Terus kalau aku jurus, kamu apa?
Saya mau kamu aktif lagi.
Ikut meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Mungkin itu taksinya.
Udah dulu, kayaknya taksi Kang Sudirman udah datang.
Hati-hati di jalan.
kalau digtig katanya ada musim p cops
gw irish sebagai anwis
dia gak bisa berc salmon
Si Supri itu.
Si Jupri itu kamu udah cukup kenal dia?
Aku kenalnya pas beli sepatu di tempat dia.
Dia itu dulu anak buah Kang Mus.
Kang Mus itu anak buahnya Kang Bahar.
Almarhum Kang Bahar itu bapaknya Kinanti.
Kinanti itu siapa?
Kayaknya Jupri pernah deh ngomong sama Kang Mus.
Tapi Jupri bilang dia bukan anak buah.
Dia nganggap kamu situ seperti kakaknya atau.
Bapaknya gitu, aku lupa.
Pokoknya dia bilang udah seperti keluarga.
Kang Bahar, bapaknya Kinanti itu bukan orang biasa.
Dia itu kata orang-orang preman yang punya nama besar.
Kang Mus kan anak buahnya.
Berarti Kang Mus preman juga.
Berarti Jupri preman juga?
Tapi tampangnya manis gitu.
Nggak kayak preman.
Mungkin dia preman manis.
Ada itu si Jupri.
Lagi di jalan.
Yaudah, aku tunggu.
Kalau dia preman, ngapain dia jualan sepatu?
Mungkin dia udah gak jadi preman lagi.
Mungkin karena dia terlalu.

Aku harus.
apakah kau bisa

Saya udah ngopi di rumah.
Ngopi lagi di sini kan gak apa-apa.
Takut kena lambung.
Susu kan gak bahaya buat lambung.
Berarti nggak minum?
Air putih aja, saya haus.
Kamu gak makan lagi di kafe?
Minta ditraktir lagi.
Gak keberatan aku mah kalau ditraktir kamu lagi.
Aku yang keberatan.
Lagian kan harusnya laki-laki yang raktir perempuan.
Itu mah udah terlalu mainstream.
Bilang aja nggak punya uang.
Kalau udah tahu mah gak usah diomongin, Prita.
Kalau bayar sendiri sendiri gimana?
Di tempat yang kemarin.
Jamnya seperti kemarin.
Saya udah berani usaha sendiri.
Kamu bukannya masih terikat kontrak di tempat yang sekarang?
Tapi saya udah bilang sama yang punya tempat sablon.
Katanya boleh kalau saya mau mengundurkan diri.
Soalnya ada saudaranya mau masuk.
Bagus kalau gitu mah.
Makanya saya mau pinjam sama Kang Gobang.
Juta itu mah banyak, Him.
Tabungan saya cuma 2,5 juta.
Tapi itu juga simpenan.
Buat nanti saya usaha lele.
Usaha lelenya kan masih nanti.
Saya pakai dulu aja.
Kalau nggak bisa.
Udah laku semua.
Sekarang mau ketemu Diza.
Mau store sekalian ngambil kerudung lagi.
Saya udah setor.
Terus mau ngambil lagi.
Tapi dia bilang.
Gak ada stok.
Soalnya sekarang dua teman kampusnya ikut jualan juga.
Kamu kerudungnya udah laku berapa?
Kamu? Baru dua.
Berarti 3 hari ini saya nganggur dong.
Kalau kamu mau bantu saya jualan cilok.
Dapat persenan gak?
Cilok 5 tusuk.
Tapi belum ada satu juga yang mampir.